Pemerintah Indonesia melalui Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan menggugat tiga perusahaan minyak yang berkedudukan di Australia dan Thailand.
Pemerintah menuntut ganti rugi 27,4 triliun rupiah atas kerusakan lingkungan akibat tumpahan minyak ataupun minyak kilang Montara di Laut Timur yang terjadi pada 21 Agustus 2009.
Namun sayangnya sidang harus ditunda karena pihak tergugat satu, The Petroleum Authority of Thailand Exploration and Production Australia.
Ataupun PTTEPAA yang berkedudukan di Australia tidak hadir.
Majelis Hakim memberikan PTT EPAA waktu 3 bulan untuk memenuhi panggilan.
Bila tidak kunjung datang, majelis hakim akan langsung menentukan langkah berikutnya.
Sementara itu kuasa hukum dua tergugat lainnya menyatakan bahwa nama perusahaan yang digugat pemerintah Indonesia salah.
Meski begitu, pemerintah Indonesia akan meneruskan gugatan karena nomor registrasi perusahaan yang dimaksud sudah sesuai.
Sidang kasus pencemaran lingkungan akibat tumpahan minyak kilang Montara ini baru akan dilanjutkan pada
Sesuai dengan jadwal pengadilan dan nanti tentunya kalau tadi sudah dikatakan bahwa nanti kalau nggak hadir berarti ada putusan.